Good morning, hari ini kami awali dengan informasi mengenai pernikahan Anies dan Jokowi di Madura.
Sebuah undangan pernikahan yang diselenggarakan di Bangkalan, Madura, Jawa Timur menjadi viral.
Pasalnya, dalam undangan tersebut tercantum nama pasangan yang akan menikah.
Mirip dengan nama sapaan Presiden Republik Indonesia dan Gubernur DKI Jakarta, yakni Jokowi dan Anies.
Ditemui di rumahnya, ternyata pasangan pengantin tersebut diketahui memiliki nama lengkap Khairunnisa Aziz dan Joko Widodo.
Anis, pengantin wanita ini mengungkapkan bahwa pencetakan nama dalam undangan tersebut.
Sengaja dibuat sesuai nama panggilannya saja tanpa nama lengkap.
Jadi awalnya kan cuma buat itu seruan antar teman. Kadang teman itu aja nerima undangan gini itu.
Mas, kamu ini undangannya editan, Tang.
Nis, ini aku kasih undangan yang benar bohong.
Sementara itu, mempelai pria yang berasal dari Nganjuk, Jawa Timur ini memiliki nama lengkap Joko Widodo.
Dan biasa disapa teman-temannya Jokowi.
Ternyata hal itu terjadi saat ya mungkin sehari setelah kita nikah.
Sehari setelah kita nikah itu baru.
Tidak sedikit teman dan kerabat yang menerima undangan tersebut mengunggahnya ke media sosial.
Sehingga mengundang banyak komentar warganet.
Lantaran terkejut melihat nama Jokowi dan Anies akan menikah.
Kamaludin Harun, Bangkalan, Madura.